Terima kasih Anda masih bersama kami. Mewakili Presiden Joko Widodo.
Kementerian Sosial mulai Senin pekan ini membagikan secara simbolis paket sembako bantuan sosial dari Presiden kepada warga di Jakarta.
Paket sembako akan diberikan bagi 1,2 juta warga DKI Jakarta selama 3 bulan ke depan.
Hal ini disampaikan Menteri Sosial Juliari Peter Batubara usai membagikan sembako bantuan sosial dari Presiden secara simbolis.
Di depan Istana Merdeka, Jalan Medan Merdeka Utara, Senin pagi.
Menurut Menteri Sosial, pembagian paket sembako bantuan Presiden bagi 1,2 juta warga DKI Jakarta ini bernilai Rp300.000 per paket.
Dan disalurkan setiap 2 minggu hingga Juni 2020 khusus bagi keluarga yang kurang mampu.
Paket berisi 10 macam kebutuhan pokok seperti beras 5 kg, gula pasir, minyak goreng, ikan sarden, kornet, teh, susu, mie instan, kecap manis, dan sabun mandi.
Selain DKI Jakarta, 600 ribu paket sembako bantuan dari Presiden.
Juga akan dibagikan di wilayah Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Hari ini, walaupun secara simbolis, sudah mulai distribusi ke wilayah-wilayah DKI dan akan terus bergulir sampai 3 bulan ke depan.
Sekali lagi, Wakil Presiden, saya mengucapkan terima kasih untuk semua pihak yang telah membantu, khususnya membantu Kementerian Sosial.
Dan juga pemerintah pusat di dalam penyaluran paket sembako yang akan kami kirimkan di 1,2 juta keluarga di DKI.
Dan nantinya menyusul di 600.000 keluarga di Bodetabek.